Sementara itu menanggapi keluhan warga tentang debu batubara yang mengganggu kesehatan mereka.
Petugas dari Kepolisian dan Dinas Lingkungan Hidup menggelar inspeksi ke sejumlah pabrik di Kota Cimahi.
Petugas mengambil sampel batu bara dan mengujinya di laboratorium.
Satuan Reserse Kriminal dan Inafis Polres Cimahi disertai dari Dinas Lingkungan Hidup.
Melakukan inspeksi mendadak ke sejumlah pabrik di kawasan industri di Kota Cimahi Rabu siang.
Petugas kepolisian menyelidiki dan memeriksa batu bara yang dijadikan sebagai bahan bakar untuk proses produksi pabrik.
Sisa pembakaran batu bara dari pabrik diambil untuk diperiksa di laboratorium. Kurang lebih ada 12 perusahaan yang tentunya akan kami lakukan pemeriksaan.
Menurut perusahaan Logitech, penggunaan batubara sudah sesuai dengan prosedur.
Dan sudah diawasi oleh Dinas Lingkungan Hidup di Kota Cimahi dan Provinsi Jawa Barat.

dan kita pun dari provinsi langsung setiap tiga bulan periode kita ada lakukan pengecekan usia
Meter di dalam tentang batu bara itu. Dampak yang diterima.
Masyarakat itu seperti apa? Dari Mungkin yang sangat sederhana itu dari seperti ada gangguan saluran pernapasan ya Pak.
Sidak dilakukan petugas menanggapi keluhan warga terhadap debu batubara yang mengganggu kesehatan mereka.
Tresna Pamungkas, Kota Cimahi.